Keceriaan puluhan anak-anak ini tak terpengaruh oleh kondisi pengungsian yang mereka tempati sementara ini.
Salah satu posko banjir di Kecamatan Pahandut, Kota Palangkaraya ini menjadi sekolah darurat.
Dengan suara yang lantang, puluhan anak menyebutkan satu persatu isi Pancasila.
Banjir yang berkepanjangan menjadikan peran guru sangat penting dalam sekolah darurat.
Selama 10 hari, anak-anak tak bisa menghadiri sekolah secara formal.
Tak ingin tinggal diam, Elvita Tete Asang terketuk untuk menjadi relawan pengajar.
Tahun sebagai tenaga pendidik, ibu dua anak ini ingin membantu korban bencana, terlebih anak-anak.
Tahu. Saya rasa anak-anak dalam kondisi seperti ini harus dan wajib untuk mendapatkan pembelajaran.
Dan kita juga sebagai seorang guru, saya rasa kita.
Juga wajib untuk memberikan yang terbaik dalam mengajar anak-anak yang ada.
Meskipun dalam kondisi pandemi dan musibah banjir saat ini.
Tak hanya pelajaran formal, anak-anak ini juga mendapatkan pelatihan trauma healing. Kelas 6. Samsudinur, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.